Momen libur tahun baru 2023 banyak dimanfaatkan masyarakat untuk berwisata. Kali ini saya akan
Ajak Anda healing sejenak ke kawasan Ciwidey yang berada di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Untuk menikmati sejuknya udara Ciwidey. Pertama, saya akan mengajak Anda ke Kawah Putih. Di sini
Pengunjung akan disuguhkan pemandangan danau kawah alami yang terbentuk akibat letusan gunung.
Patuha. Keindahan alam ini pun banyak dimanfaatkan pengunjung untuk bersuah foto dengan latar belakang.
Kawah. Terdapat juga jembatan apung yang digunakan pengunjung berjalan ke tengah danau. Selain itu,
Pengunjung juga bisa menikmati keindahan Danau Kawah Putih dari atas Skywalk Kanopi. Keindahan.
Danau Kawah Putih pun membuat takjub semua pengunjung yang datang ke sini. Dingin banget.
Sih, senang gitu. Ya, untuk refreshing bagus lah. Ya, untuk menghilangkan penat. Menurut Dudung Sohairi,
Pengelola wisata Kawah Putih, terdapat peningkatan jumlah pengunjung di libur Natal 2022 dan tahun
Peningkatan jumlah kunjungan yang ke Kawah Putih begitu. Tak jauh dari Kawah Putih ada tempat
Wisata favorit lain, yaitu Ranca Upas. Di lahan seluas 50.000 hektar, pengunjung bisa berinteraksi.
Dengan rusa di penangkaran, berkemah di glamping atau glamour camping, dan ada juga camper van.
Jadi bukan cuma ada tempat camping di Ranca Upas ini, ada juga spot penangkaran rusa, juga.
Ada spot savana. Savana itu bagus banget kalau kita mau foto-foto Instagramable.
Di libur panjang tahun baru ini. Kalau wisata harian itu biasanya cuma 1.200 sampai 1.500 per hari.
Kalau dalam peak season ini, Nataru ini antara 1.500 sampai 1.800. Iya. Nah, itu tadi liburan.
Saya selama di Ciwidey, kedua tempat, dan ini juga bisa Anda kunjungi selama libur panjang.
Ini. Nah, tapi karena sekarang sedang musim hujan, jadi bagi Anda yang ingin liburan ke alam terbuka,
Itu kami sarankan untuk membawa jaket dan juga payung agar liburan Anda aman dan nyaman.
Mita Handayani, Sidki Irawan, Bandung, Jawa Barat.